Indonesia tengah bersiap diri ekstra kali ini menyambut rombongan besar Raja Arab Saudi, Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Selain juga ini kunjungan kali kedua setelah lebih dari 40 tahun lalu menginjakan kaki di tanah air.
Raja Arab kali ini juga memboyong ribuan orang yang memunculkan banyak pertanyaan.
Apa pentingnya Indonesia bagi Arab Saudi?
Apa untungnya Raja Arab Saudi datang bagi Indonesia?
Kita bedah bersama. Misi dagang Raja Minyak, saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama, kita akan melihat apa sih sebenarnya pentingnya urgensinya kedatangan Raja Arab gitu ya.
Kalau Arab Saudi itu terkenal ya. Jadi ada beberapa tipikal negara.
Ada emerging markets, kemudian kita lihat juga ada negara kaya, ada juga negara industri.
Nah, Timur Tengah ini yang penghasil minyak.
Karena sebelum ditemukannya beberapa energi baru terbarukan.
Merupakan salah satu backbone untuk setiap aktivitas ekonomi di dunia.
Sehingga mereka menjadi negara yang kaya.
Tapi tahukah Anda bahwa energi fosil itu akan habis pada waktunya.
Dan kini beberapa negara maju sudah bersiap diri melakukan penghematan.
Bahkan menemukan salah satu juga alternatif untuk bahan bakar dengan energi baru terbarukan.
Itulah yang menyebabkan.

kali ini dia melakukan safari di beberapa negara terbarukan

Di Asia, dan kita lihat ini memang merupakan salah satu yang menarik untuk kita bahas pada hari ini.
Banyak orang kemudian mengaitkannya dengan rencana Saudi Aramco.
Saudi Aramco merupakan salah satu raksasa perusahaan minyak yang mayoritas sahamnya dimiliki oleh Kerajaan Arab Saudi.
Banyak yang kemudian mengaitkannya dengan rencana Saudi Aramco akan melakukan IPO pada 2018.
Belum jelas memang mereka akan melantai di mana, apakah di Amerika Serikat, di London.
Tapi yang jelas kemungkinan pasti negara maju.
Tapi kali ini dalam safari.
Untuk menawarkan saham Saudi Aramco.
Dan apabila ini terrealisasi, maka Saudi Aramco akan menjadi IPO dengan nilai terbesar di dunia.
Kita lihat perbandingannya.
Pada tahun 2014 Alibaba Group mencapai sekitar 24 miliar dolar Amerika, meraup.
Sekitar 24 miliar dolar Amerika dalam IPO yang dilakukan di Wall Street.
Dan kita lihat itu menjadi yang terbesar saat ini.
Tapi ketika Saudi Aramco nanti melakukan IPO.
Dia akan menjadi yang terbesar.
Lalu kemudian AIA Group pada tahun 2010.
Kemudian diikuti oleh Visa.
Kemudian GM, General Motors pada tahun 2000.
Selalu kita bertanya, kenapa sih mereka mau melepas saham perusahaan sestrategis Aramco?
Masa depan oil itu sudah mulai turun.
Jadi mereka tahu betul untuk pertama kali dalam seperempat dekade.
Anda tahu mereka punya hutang miliaran dan mereka akhirnya membutuhkan uang itu untuk mendanai anggaran mereka.
Anda percaya bahwa negara sekaya Arab Saudi kini sudah berutang?
Karena harga minyak mengalami penurunan sangat drastis.
Dari sekitar 100 dolar Amerika per barrel pada tahun 2004.
Pada tahun 2015 bahkan sempat menyentuh level 28 dolar Amerika per barrel.
Anda lihat pemangkasan harganya. Padahal.
Goyangnya ekonomi mereka membuat mereka untuk pertama kali dalam lebih dari seperempat abad berhutang.
Dan itu didapatkan dari sindikasi perbankan internasional.
Lalu apa pentingnya Aramco?
Ya mereka butuh pendanaan.
Dan yang menarik lagi.
Saya akan menjelaskan pada Anda.
Sebelum saya ke sini.
Bahwa mereka kini sudah memiliki blueprint ke mana ekonomi mereka akan dialihkan, akan shifting.
Hal itu dikenal dengan Saudi Vision 20 and 30.
Dan ini menjadi kata kunci kedatangan Raja Salman.
Mereka akan mulai melakukan diversifikasi untuk penopang-penopang ekonominya.
Mereka akan melakukan pembiayaan-pembiayaan di luar Arab Saudi.
Untuk bisa mendapatkan dana-dana.
Kemudian mereka akan mulai berinvestasi di pariwisata misalnya.
Karena oil sudah tampaknya tidak bisa menjadi satu lagi penopang di ekonomi mereka.
Dan Saudi Vision 2030 inilah yang menjadi alasan kedatangan Raja Arab kali ini.
Lalu kita akan lebih spesifik ke domestik.
Kita lihat ekspor Indonesia ke Arab Saudi bagaimana trennya?
Kita lihat bersama.
Saya hapus yang ini dia.
Sempat naik, tapi kemudian turun lagi 2016. Ya, ini.
Turun ya karena harga minyak masih terseok-seok ya.
Jadi kalau misalnya ekspor Indonesia ke Arab Saudi, artinya ketika Arab Saudi mengalami perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Kan orang nggak akan minta.
Maksudnya kebutuhannya jadi menipis.
Ketika nggak ada permintaan ya mau ekspor ke mana Indonesia gitu.
Dan itu salah satu yang menjadi salah.
alasan mengapa ekspor mengalami penurunan tahun 2016.
Tapi bila kita geser ke impor, kita lihat bersama.
Hampir sama ya.
nih dua ribu dua belas bahkan lebih ancok di tahun dua ribu lima belas
2015. Kalau kita bandingkan tadi 2015 untuk ekspor masih mending.
Tapi impor Indonesia ke Arab Saudi ya rendah.
Artinya apa? Ya kita masih oke lah ya.
Kita 2016 masih surplus tampaknya, kita bandingkan 2,73, yes, 1,.
Oke, kita masih defisit tampaknya.
dua tujuh puluh tiga miliar dolar amerika ya terhadap arab saudi
Artinya masih lebih banyak.
Tapi kita berkontribusi cukup besar loh untuk Arab Saudi.
Untuk kuota keberangkatan jemaah haji juga kita merupakan salah satu yang terbesar.
Ini adalah untuk menjadi salah satu peta bagi pemerintah.
Kedatangan mereka jangan disia-siakan.
Surplus, kalau bisa kemudian kita tingkatkan lagi surplus dagang dengan Arab Saudi.
Dan itu akan menjadi salah satu juga kaki-kaki untuk memperbaiki ekonomi di Indonesia.
Yang juga tengah mengalami.
Mengalami perlambatan ekonomi.
Lalu kita bicara ke investasi.
Kan orang belakangan di media semua investasi dong, investasi.
Arab Saudi menjanjikan akan melakukan investasi sekitar 25 miliar dolar Amerika.
Insya Allah terwujud ya.
Dan kita lihat realisasi investasi Arab Saudi ini beberapa sektor yang paling banyak.
Kita ambil beberapa yang paling mendominasi.
Kita lihat untuk sektor industri kimia dasar, barang kimia dan farmasi itu ada 12 proyek.
Nilainya itu sekitar 28 juta dolar Amerika.
Kemudian ada hotel dan restoran ya.
Hotel dan restoran itu ada 17.
Ini realisasi ya dari tahun 2012 ke 2016.
Jadi di Indonesia itu ada hotel-hotel dan restoran dengan nilai investasi sekitar 2,6 juta dolar Amerika.
Sangat dekat dengan kehidupan kita.
Anda tahu kan makanan khas kebab atau yang lainnya.
Atau makanan-makanan khas Timur Tengah.
Itu kan restoran restorannya sekarang ada banyak ya di ibu kota, di berbagai daerah.
Kemudian juga ada.
Hotel-hotel yang khas Timur Tengah gitu.
Itu yang menjadi salah satu juga cikal bakal mungkin bisa diperdalam lagi nih untuk sektor ini.
Lalu kemudian sektor perdagangan dan reparasi itu ada 25 proyek dengan nilai 2,4 juta dolar Amerika.
Lalu sosok Raja Salman kemudian menarik untuk kita lihat sebelum saya ke sana.
Masih ada lagi ini realisasi sektor pertambangan sangat kecil ya.
Itu sekitar 300 ribu dolar Amerika.
Perumahan dan kawasan industri perkantoran.
Lalu jasa lainnya sekitar 111,9 ribu dolar Amerika.
Jadi investasi merupakan motor utama perekonomian Indonesia di tengah ketidakpastian global saat ini.
Pemerintah Indonesia harus memanfaatkan momentum ini untuk menarik investasi sebanyak-banyaknya.
Terutama foreign untuk investasi langsung ke dalam negeri.
Karena itu yang akan secara langsung memompa ekonomi di dalam negeri.
Utamanya untuk sektor real ya.
Jadi FDI adalah kunci yang harus dikejar.
Lalu tertarik kita dengan sosok Raja Salman.
Karena kita tadi kita sebut sebagai raja minyak yang akan datang ke Indonesia.
Berapa sih sungguhnya kekayaan Raja Salman bin Abdul Aziz ini?
Berdasarkan sumber dari Forbes, kemudian juga topriches.com bahwa Raja Salman saat ini mencatatkan kekayaan yang signifikan ya.
Kita lihat ini angkanya sudah cukup besar.
Kita lihat 234 triliun rupiah.
Tapi apakah dia yang terkaya?
Nggak juga sih.
Yang merupakan salah satu juga konglomerat asal Arab Saudi.
Mungkin Anda kenal dengan beberapa brand yang dimilikinya.
Hotel Four Seasons misalnya atau Fairmont.
Itu merupakan salah satu ataupun salah dua ya beberapa yang dimiliki.
Juga klub sepak bola ternama dunia yang juga dimiliki oleh Al Walid.
Jadi memang Arab Saudi ini dengan karakter negara kaya itu suka membuat kita tercengang ya.
Dengan lihat 1.500.
seribu lima ratus orang di bawah langsung
Untuk tangganya aja harus khusus.
Tapi ternyata mereka pun sama menghadapi kontraksi ekonomi.
Terbukti mereka berhutang untuk pertama kali.
Dan kini mereka tengah mencari alternatif ke target-target negara mereka.
Termasuk juga Indonesia.